Beredar video bayi diceburkan ke ember berisi air. Dalam video yang beredar berdurasi 30
Detik ini terlihat bayi dibiarkan mengambang hingga menangis. Perempuan dalam video yang
Diduga sang ibu juga berusaha menenggelamkan bayinya sambil tertawa. Menurut polisi, video
Itu direkam di Jalan Penerangan Pesanggerahan, Jakarta Selatan. Kasat Reskrim Polres Jakarta
Selatan AKBP Bintoro Selasa siang mengatakan saat ini penyidik telah memeriksa 3 orang.
Saksi, yaitu ibu bayi berinisial LN, tetangga dan ketua RT setempat.